Inilah detik-detik dari upaya pelaku dugaan penculikan terhadap 8 anak dengan modus mengajak main game online.
Dalam rekaman kamera pengawas, kedelapan korban ini diketahui sedang bermain di halaman parkir Pasar Agung Sukmajaya.
Korban yang terdiri dari 6 laki-laki dan 2 anak perempuan diajak mengikuti turnamen game online sebelum akhirnya dibawa pergi pelaku.
Peristiwa yang terjadi pada Sabtu 27 Juni lalu ini akhirnya mencuat usai salah satu orang tua korban melapor ke Polsek Sukmajaya.
Polisi mulai mendapat petunjuk setelah 4 dari 8 korban dugaan penculikan ini berhasil melarikan diri.
Berdasarkan informasi dari 4 korban yang berhasil kabur, mereka dibawa lari oleh pelaku menggunakan mobil angkot.
Korban curiga karena sepanjang perjalanan pelaku mengajak korban untuk terus berpindah-pindah angkot yang berbeda jurusan.
Adapun keempat korban lainnya berhasil.
Ditemukan polisi di sekitar Pasar Induk Kramat Jati, Jakarta.
Sementara sang pelaku melarikan diri.
Setelah kita mendapat laporan dari warga dan beberapa dari orang tua, kemudian kita segera mengecek.
Kemudian apa yang kita cek adalah pertama ada anak yang berhasil melarikan diri.
Kemudian kita datangi juga orang tua dari calon korban yang dibawa, yang sempat belum ketemu ya waktu itu ya.
Hingga kini, polisi masih terus
Memburu pelaku dugaan penculikan ini.
Fahmi Febrian, Depok, Jawa Barat.